Ratusan anak buah kapal atau ABK dari Miami, Amerika Serikat pada Kamis pagi tiba di Bali.
Walaupun sudah mengantongi kartu keterangan sehat dari negara asal kedatangan.
Ratusan ABK ini tetap menjalani rapid test di Terminal Kedatangan Internasional Ngurah Rai.
Mereka juga tidak dikarantina di tempat karantina yang disiapkan pemerintah.
Ratusan anak buah kapal dari Miami, Amerika Serikat ini tiba di Terminal Kedatangan Internasional Bandara I Gusti Ngurah Rai Kamis sekitar pukul 9.30 WITA.
Anak buah kapal ini sebelumnya bekerja di 4 kapal pesiar di negara tersebut.
Sesuai protokol kesehatan, setibanya di terminal kedatangan, seluruh ABK ini dipantau suhu tubuhnya.
Termasuk diminta untuk menyerahkan kartu kewaspadaan kesehatan.
Para pekerja migran ini juga menjalani rapid test COVID-19.
Hasilnya seluruh anak buah kapal ini dinyatakan negatif COVID-19.
Anak buah kapal ini pun diizinkan pulang dan diminta untuk menjalani karantina mandiri di rumah masing-masing selama 14 hari.
Saya memilih pulang secara pribadi karena kangen keluarga.
Kedua, karena saya tidak mau juga terpapar atau gimana misalnya.
Tapi sebenarnya situasi di sana aman.
Aman aja sih, sampai sekarang aman saja.
Karena kita kan sudah diisolasi, kita nggak boleh keluar dari kapal.
Sama sekali nggak boleh keluar.
Dan kadang-kadang kan kapal juga ke dalam laut, nggak selalu di port.